Pak RT, ngapain malam-malam datang ke sini?
Jangan-jangan Pak RT tahu, Bos.
Yaudah, sekarang gini, kamu pergi lewat belakang.
Ingat, jangan sampai ketahuan orang lain.
siap pak rt
Vampir yang benar seperti
Siap, Pak. Siap, RT.
Kalau bukan Bang Saipul, berarti vampirnya masih berkeliaran dong.
Tapi anak-anak, kalian gak usah ikut-ikutan nyari.
Mendingan sekarang kalian pada.
Pulang, pulang.
Aja pulang-pulang udah malam.
Kak, kak, kak, gimana kalau vampir itu bukan Bang Sifu?
Berarti vampirnya yang asli dong.
Bisa jadi sih, Rafa.
Kalau kita ketemu sama vampir.
Apa tuh? Rafa, kamu denger gak?
Kayaknya suaranya dari belakang rumah itu deh.
Aku takut, Kak.
Rafa, gak usah takut.
Ngapain vampir itu di rumahnya Pak Diman?
Dia mau berbuat jahat sama Pak Diman.
Kasian Panglima.
Kayaknya dia mau digangguin sama vampir itu.
Kita harus lapor Pak RT kali.
Tunggu dulu, Rafa.
Kita tunggu di sini.
Apa yang terjadi sama vampir itu?
Udah saya kerjain semua, Bos.
Bagus kalau gitu, bagus.
Saipul itu udah diamanin sama Pak RT.
Dan semua warga kampung, Bos.
Berarti rencana kita berhasil.
Dan dendam saya terbalaskan.
Museum itu akhirnya ditutup.
Teror vampir konyol ini ternyata.
Aduh, anak-anak, kan tadi Mami udah suruh kalian pulang. Kenapa kalian balik lagi?
Iya, Mi. Pas kita pulang tadi kita ngeliat ketemu vampir.
Ternyata vampir itu ke rumahnya Pak Diman. Maksud kamu gimana sih, Barudak? Jangan-jangan vampir.
Itu mau ngisep darahnya Pak Diman. Au. Eh, Bukan. Ternyata vampir itu palsu. Hah? Vampir yang selalu
Pak Diman. Palsu, Pak Rete. Ya udah, Hansip, mari kita urus. Siapa? Siap, RT. Ya, Bu. Ya, anak-anak, ayo kita ikut.
Bos, terima kasih, Bos.
Saya yakin warga nggak bakalan tahu kalau ini adalah perbuatan kita, Bos.
Siapa itu? Malam-malam datang ke sini. Hah?
Eh, Pak RT, Pak RT.
Sebentar, Pak RT.
Ada apa nih, Pak RT?
Malam-malam tumben datang ke rumah saya.
Iya, saya sengaja mau bicara sama Pak Diman.
Oh, kalau gitu kita masuk dulu Pak RT, silakan. Yuk.
Nggak usah. Kita bicara di luar aja.
Ada apa, Pak RT?
Kasus vampir itu gimana, Pak RT? Apa udah selesai?
Saya minta Pak Diman jujur aja.
Pak Diman adalah orang dibalik teror vampir, kan?
Yang sudah meresahkan warga selama ini, ya kan?
Udah, Pak, ngaku aja, Pak.
Daripada warga menghakimi Bapak, mendingan ngaku sama saya.
Pak RT, saya benar-benar nggak ngerti nih, Pak RT.
Jadi Pak RT nuduh saya nyebarin isu vampir itu, Pak RT?
Mana buktinya, Pak RT? Buktinya, saya butuh bukti.
Pak Diman mau bukti, masih mau ngeles.
Saya punya buktinya loh.
Bukti nyata bubuk roti dina mata. Mau?
Iya, silahkan aja Pak RT, kalau ada buktinya silahkan, mana buktinya?
Niki lho, Pak, buktinya, Pak.
Saya bawain buktinya tuh. Lengkap hampir digiring sama hansip sama warga. Masih kurang?
Mau ngeles apa lagi, Pak Diman? Kan saya dari awal sudah bilang.
Ngaku, ngaku, ngaku aja lah.
Iya, Pak Diman, ngaku aja deh. Kita tuh semua udah tahu kalau Pak Diman yang nyuruh vampir palsu.
Mau saya serahkan ke warga.
Iya, Pak RT.
Saya memang ngelakuin itu, Pak RT.
Saya memang saya yang bikin teror vampir itu, Pak RT.
Saya tidak akan jual.
Pokoknya kamu harus jadi vampir palsu.
Kamu teror warga kampung sini.
Buat warga kampung sini percaya.
Kalau si Saiful itu jadi vampir.
Kalau mereka percaya.
Terus saya bisa beli dengan harga murah.
Akibat perbuatan Pak Diman.
Pak Diman wajib untuk mempertanggungjawabkan.
Udah Pak Rete, daripada ribet-ribet gini.
Bawa aja ke kantor polisi.
Mumpung ada hansipers di sini sama warga.
Jangan laporin saya ke polisi.
Suara lu sember.
Apaan lu?
Tetap aja yang namanya kesalahan itu.
Mesti ada hukumannya.
Mau suruhan kek.
Mau apa kek.
Tetep aja salah.
Pokoknya tetap harus dilaporin.
Lagian siapa suruh mau berbuat jahat?
Saya jangan laporin ke polisi.

Saya pasti tanggung jawab, Pak RT.
Saya akan ganti rugi semuanya.
Kerugian warga semua saya pasti ganti.
Yang penting saya jangan dibawa ke kantor polisi.
Kalau memang Pak Diman menyanggupi.
Untuk mengganti rugi semua hewan ternak yang sudah mati punya warga.
Semuanya harus diganti rugi.
Saya tidak akan lapor polisi.
Iya, Pak RT. Yang penting jangan dibawa kantor polisi, Pak RT.
Ya, Pak Rete kenapa nggak jadi dibawa ke kantor polisi?
Kan mumpung vampirnya udah ketangkep itu.
mumpung pampirnya udah ketangkep itu
Bu Ranti, kalau masalah ini masih bisa dibicarakan secara kekeluargaan.
Nggak perlulah kita merepotkan polisi.
Masih ada saya. Percayakan sama saya.
Udah, sabar saja.
Terima kasih Pak RT, terima kasih Bu Ranti, terima kasih.
Eh, ke warga juga tuh. Bagus nggak diapa-apain sama warga kamu.
Oh iya, para warga, terima kasih, terima kasih.
Adam, Mochi, kenapa makanan jadi makan semua sih?
Nanti yang lain gak kebagian dong.
Namanya juga ada mochi.
Habis enak, Tante.
Adam, Mochi, jangan dihabisin dong.
Yang lain kan belum pada datang.
Bikin lagi dong, yang banyak banget. Nanti.
Menang, Mochi yang ngabisin. Ya, Adam juga. Apa sih yang
Enak kalau buat mereka mah. Kerikil.
Dikecapin aja sama dia enak. Adanya.
Cuman enak sama enak banget.
Pul, gimana museum? Aman? Aman, Pak RT.
Peti mati yang dicuri oleh Pak Diman sudah.
Dikembalikan lagi ke museum. Oke. Siapa?
Yang ingin melihat peti mati itu, saya persilakan.
Oh, tuh Pak Rete. Siapa aja yang mau lihat peti.
Siapa tahu Pak Rete mau pesen.
Masih panjang episodenya nih.
Enak aja enggak ah.
Kok Pak Rete gitu aja marah.
Eh, Pak RT, vampir Pak RT.
Katanya udah gak takut.
Buat biar lucu aja.
Iya bener juga.
Masih takut juga.
Biar lucu dua kali.
Lucunya dua kali lumayan.
Eh.
Enggak, Pak Rete, enggak.
Temenin aku dong, Rafa.
Iya, aku juga kebelet pipis sih. Kok bisa ya pas bareng?
Kita pipis bareng aja.
aot di korea